Ya, setelah sejumlah menteri Ceril datang ke Pidijaya.
Kini giliran Presiden Joko Widodo yang Kamis sore meninggalkan Jakarta.
Untuk menuju Banda Aceh melihat langsung bagaimana kondisi daerah yang diguncang gempa pasca bencana.
Ya, dan di Banda Aceh, Presiden mengunjungi Rumah Sakit Umum Zainul Abidin.
Tempat belasan korban gempa asal Pidie Jaya dirawat.
Pesawat Kepresidenan Indonesia 1 yang ditumpangi Presiden Jokowi.
Mendarat di Bandara Sultan Iskandar Muda, Banda Aceh pada Kamis sore.
Kehadiran Jokowi langsung disambut PLT Gubernur Aceh Sudarmo, Pangdam Iskandar Muda, dan Kapolda Aceh. Presiden langsung mendapatkan pemaparan singkat mengenai bencana gempa bumi yang terjadi di Pidie Jaya pada Rabu pagi. Presiden dan juga rombongan lalu menuju ke Rumah Sakit Zainul Abidin di Kota Banda Aceh. Hari Jumat.
Ini Presiden Joko Widodo akan meninjau langsung bagaimana lokasi gempa di Kabupaten Pidie Jaya. Terkena bencana ini ada di tiga kabupaten, Kabupaten Pidie Jaya, Kabupaten Pidie, dan Kabupaten Bireuen.
Dan sudah ditetapkan oleh Gubernur Nanggroe Aceh Darussalam sebagai bencana di sini.
Dan yang paling penting tadi penanganannya saya lihat sudah cepat, sangat baik.
Evakuasi dapat dikatakan sudah 99% sudah selesai.
Tadi yang dibawa ke sini, ke rumah sakit Zainal Abidin di Banda Aceh, ada 19.
Tetapi tadi masuk lagi 4.
Dan yang sudah ditangani operasi ada 8 orang.
Besok kita akan melihat lapangannya seperti apa.
Kemudian bantuan-bantuan yang akan kita berikan.
Untuk merekonstruksi kembali seperti apa setelah nanti kita lihat di lapangan.
Yang paling penting evakuasi, penanganan korban di rumah sakit sudah ditangani dengan baik.